Dalam militer, bintara wajib hormat kepada perwira.
Tapi apa yang terjadi jika perwira itu adalah anak sang bintara?
Inilah salah satu momen unik yang terjadi pada upacara kelulusan Taruna TNI Angkatan Darat.
Serka Iwayan Suwenda harus memberi hormat kepada anaknya.
Letda Arhanud I Gede Wirayudastra Pratama.
Namun sebagai anak, Letda I Gede tetap harus berbakti pada orang tua.
Letda I Gede memang berniat menjadi tentara mengikuti jejak ayahnya.
Selain itu, ia juga beralasan untuk meringankan beban orang tua.
Malum saja, ia merupakan anak pertama dari empat bersaudara.
Itu ketika saya nanti menjadi perwira.
Saya sudah memiliki penghasilan yang tetap, memiliki pekerjaan yang tetap.
Kemudian memiliki suatu kebanggaan dan kehormatan dalam keluarga saya sendiri.
Lulus tidak lulus itu sudah merupakan anugerah mungkin dari Tuhan.
Yang penting usaha sudah disiapkan sejak dini.
Pada tahun 2022, Akademi Militer TNI Angkatan Darat meluluskan sebanyak 292 perwira.
Di antaranya merupakan perwira wanita.
Upacara pelantikan berlangsung di Istana Negara.
Dan dilanjutkan upacara pembekalan oleh Kepala Staf Angkatan Darat.
Kepala Staf Angkatan Darat kembali menegaskan bahwa
Mendaftar prajurit TNI AD tidak dipungut biaya apa pun.
Kita sudah mengeluarkan tim ke masing-masing kodam apabila kedapatan.
Baik orang sipil maupun anggota TNI yang coba-coba.
Melakukan kegiatan-kegiatan memanfaatkan situasi.
Apabila pendaftaran menggunakan uang, itu pasti ada tindakan yang sangat tegas.
Kalau tentara ya dipecat sama kita.
Para perwira remaja ini nantinya akan disebar.
Ke satuan-satuan yang ada di TNI Angkatan Darat.
Di tangan merekalah nantinya nama besar TNI AD akan dipertaruhkan.
Iwan Hermawan, Andika Marianto, Jakarta.